Apaan?
Makasih udah gak salah paham lagi sama gue.
Yaudah lo hati-hati ya.
Udah malem tuh.
Iyalah malem, dari tadi juga malem kali.
Gue takut lo kenapa-napa.
Udah sana pergi pergi.
Masuk aja dulu.
Kenapa Boy sama Reva malah jadi baikan ya?
Hai Budi, udah lama ya nunggu.
Hampir 15 menit.
Jangan marah dong.
Kalau misalnya lu marah.
Makin gemes ngeliatnya.
Marah aja makin gemes.
Apalagi kalau senyum-senyum.
Terus klepek-klepek nanti orang.
Gue ngajak lo ke sini karena.
Ini dari gue.
Itu kan WA-nya.
Ya dari lu lah.
Tapi lu jangan marah dulu ya.
Yang kirim WA ini itu tuh bukan gua.
Bukan gue yang kirim ke lo.
Gue tuh gak kepikiran sama sekali.
Buat WA lu kek.
Gak kepikiran sama sekali.
Ngatain perasaan gue sama orang itu lewat.
Buat WA yang ini gue percaya sama lo.
Gimana sama WA yang satu ini?
Wah, kalau WA kayak gini sih mau jatuhin gua ini.
Ini mah bukan gua.
Siapa ya yang udah ngebajak handphone gue?
Padahal waktu itu gue lagi di rumah.
Gue sih bukan maksudnya mau nuduh.
Cuma kan lo juga tahu kalau nyokap lo tuh gak suka sama gue.
Tapi nanti gue selidikin dulu deh.
Udah malam, Re.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Perasaan tadi gue gak liat motor lo deh di parkiran.
Kalau gitu gue anterin lo pulang ya.
Kenapa sih gak mau?
Berduaan sama gue di motor.
Bukan gitu, cuma tanggung aja orang udah deket kok rumah gue.
Kalau gitu motor gue tinggal di sini.
Bawa aja di jalan taruh di tangan.